Setiap orang biasanya punya menu makanan favorit, tak terkecuali kepala negara.
Nah, konon kabarnya tidak harus makanan dari restoran saja, tapi makanan yang dijajakan di kaki lima juga bisa menjadi makanan favorit yang memenuhi selera dari Presiden Soeharto dan juga Megawati.
Nah, salah satunya adalah gudeg Butinah yang ada di dekat stasiun Gondangdia.
Tak sulit menemukan warung gudeg Yogyakarta Butinah karena posisinya memang berada tepat di samping stasiun Gondangdia, Jakarta Pusat.
Apalagi warung yang buka setiap hari mulai pukul 6 pagi hingga pukul 15 sore ini tak pernah sepi pembeli hingga setiap harinya bisa menjual 300 porsi gudeg.
Meski berada di jajaran kios kaki lima, warung gudeg Butinah kabarnya punya pelanggan yang istimewa.
Penjualnya mengklaim masakannya disukai dua presiden Indonesia, yakni Soeharto dan Megawati Soekarno Putri.
Dari generasi ibu ya waktu itu.
Masih waktu Bapak masih, Pak Soeharto masih ada ya, staffnya tuh suka makan gitu, suka pesan gudeg.
Sampai sekarang Bu Mega juga staffnya suka masih makan gudeg gitu, masih makan gudeg di sini.
Sang pemilik menyebut dibutuhkan waktu selama 3 hari untuk memasak gudeg yang terbuat dari buah nangka muda.
Bercampur rempah-rempah, gula merah, dan santan kelapa tersebut.
Gudegnya manis, kemudian kreceknya tuh gurih dan pedas banget.
Dan nasinya sama ayam suwirnya ini benar-benar perpaduan yang sempurna. Kalau diaduk semua plus telurnya makin mantep.
Ingin menikmati gudeg yang jadi kesukaan Bu Megawati dengan ayam suwir sebagai pelengkapnya, Anda mesti merogoh kocek sebesar Rp32.000.
Namun jika ingin menjajal menu gudeg yang standar dengan potongan tahu putih, tambah krecek, Anda cukup membayar Rp10.000 saja.
Masih di kawasan Stasiun Gondangdia, Jakarta Pusat, saya akan mengunjungi satu lagi warung makan kaki lima yang menjadi langganan dari Presiden Soeharto, Presiden Megawati, bahkan juga Presiden Jokowi yang saat itu masih menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Berdiri tepat di bawah jembatan kereta di depan stasiun Gondangdia,
Membuat posisi warung tenda bakmi Jawa Pak Minto berada tak jauh dari warung gudeg Butina.
Hanya beberapa langkah saja.
Mulai berjualan sejak tahun 1964, kini bakmi Jawa khas Jawa Tengah ini dikelola oleh anak ke-11 Pak Minto, Trianto.
Ardianto pun masih menyimpan kenangan saat bakmi buatan ayahnya menjadi menu favorit dari Presiden kedua RI, Soeharto, hingga almarhum Taufik Kemas, suami Presiden kelima RI Megawati.
Yang pada akhirnya membuat Bu Mega turut menyukai bakmi Jawa ala Pak Haminto.
Terus Pak Harto coba nyoba gitu makanan ini, ternyata cocok.
Cuma spesial dia makan nih, Pak Harto pengennya dagingnya ayamnya ayam kampung.
Olahan bumbu spesial yang kental dengan rasa kaldu dari rebusan tulang ayam membuat rasa bakmi Jawa ala Pak Minto kian gurih dan kental.
Tersedia varian rebus dan juga goreng dengan kenikmatan yang sama tergantung selera.
Bakmi Jawa rebus ini menurut pemilik dari kedai ini adalah menu favorit dari Pak Presiden Soeharto dan juga menu favorit dari Pak Jokowi saat beliau masih menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Kalau yang ini bakmi Jawa goreng adalah favoritnya dari Ibu Presiden Megawati.
Rasa, harga, hingga pengalaman memasak Pak Minto yang pernah melayani langsung Presiden RI menjadi alasan bagi pelanggan terus datang ke warung tenda yang buka Senin sampai Sabtu mulai sore hari ini.
Karena itu tak mengherankan jika lebih dari 150 porsi bakmi bisa ludes terjual setiap harinya.
Bedanya tuh mie-nya tuh beda sama kayak mie-mie yang lain gitu loh.
Karena mereka ngebuatnya tuh memang bumbunya tuh ngepas banget.
Dan kalau cowok makan di sini,
Udah pasti deh. Kenyang habis.
Penasaran ingin menikmati langsung bakmi Jawa Pak Minto?
Siapkan uang Rp19.000 saja untuk bakmi Jawa plus ayam.
Lalu tambah Rp4.000 lagi jika Anda ingin menikmati bakmi Jawa dengan ati ampela atau daging sapi cincang.
Sufiani Tanjung, Dwi Adi Prasetyo, Nugra Endrianto, CNN Indonesia.